Ngapain you mesti pegang-pegang tangan suami I lagi?
Lah, emang kenapa?
Gue mesra-mesraan. Dia kan laki gue juga.
Bolehnya keki.
Ayo itu nggak.
Eh, you jaga you punya mulut ya.
Enak aja you kalau bicara.
You itu udah salah tangkap.
Eh, kamu mau nggak makanan ini?
Kalau nggak mau ya udah, buat saya aja.
Bilangnya nggak mau.
Apa? Mami di kantor polisi?
Ya, sekarang mami kamu ditahan di kantor polisi.
Terus sekarang Papi mau ke sana?
Yes, Papi mau ke sana jemput mami kamu.
Papi, Era ikut ya, please.
Zara mau jenguk Mami juga.
Biar papi ke sana aja.
Kok pagi-pagi gini udah rapi sih, mau ke mana?
Laura, Safira masuk penjara.
Safira masuk penjara.
Terus jadi ceritanya Nya sama Daddy mau ke sana gitu? Nya juga?
Iya, gue juga nganterin babe lu, nemenin ke kantor polisi.
Lu di rumah dah ya.
Kayaknya hobi banget sih keluarga kita ke penjara. Gantian mulu.
Bangun geura, aduh, sok atuh mandi.
Siap-siap berangkat sekolah.
Dan hari ini tante.
Yang bakalan nganterin kamu ke sekolahnya.
Tante kenapa sih mesti nganter?
Opi kan juga bisa berangkat sendiri.
Biasanya juga sendiri.
Tante mau sekalian ngurus kepindahan kamu ke sekolah yang baru.
Kamu pindah sekolah.
Pindah sekolah, Tante.
Tante Opi nggak mau pindah sekolah, Opi mau tetap di sekolah yang sekarang.
Sok.
Ngebantah terus we, ngebantah terus.
Kamu dengerin ya, kalau kamu tidak nurut tante, mandi sekarang, tante bakalan suruh Dina mandiin kamu.
Gak usah disuruh juga Opi akan mandi kok.
Tapi bukan baik sekarang.
Lancang, buruan. Tante tunggu.
Eh, aduh.
Woi, siapa sih?
Budak sekolahan tidak punya tata keramanya.
Eh, Tante Merry, kirain siapa, Tan?
Memangnya kamu pikir saya saha?
Enggak kok, Tan. Yaudah, Tante Merry lihat duluan, nggak apa-apa.
Papi, Papi, I'm right here. Papi, Papi, please selamatin Mami, sayang.
Aduh, Mami udah nggak betah lagi hidup di sini. Aduh, Pi.
Bang, samperin yuk.
Hey, you orang kampung ya. Ngapain you mesti pegang-pegang tangan suami I lagi? Hah?
Gue mesra-mesraan. Dia kan laki gue juga. Bolehnya keki.
You itu nggak pantas tahu pegang-pegang tangan dia.
Siapa yang bilang kagak pantes? Enak aja. Bilang aja lu sirik sama gua.
Orang lu nggak bisa mesra-mesraan kayak gua. Orang lu di dalam penjara, senyan deh lu.
Papi, jangan diem aja dong.
Jadi, apa maksud kedatangan Ibu Mary ke sini?
Saya teh rek mengajukan kepindahan keponakan saya dari sekolah ini.
Tante Merry sama Opi ngapain di ruang kepala sekolah?
Kalau saya boleh sarankan, sebaiknya Opi jangan pindah dulu.
Nah, gitu. Memangnya salah, euy, kalau saya mau pindahkan dia dari sekolah ini?
Nggak ada yang salah, Bu. Tapi sebentar lagi akan Opi ujian.
Jadi sebaiknya dia pindah setelah dia ujian sekolah, Bu.
Ah, henteu ah. Teu bisa. Saya mau sekarang ya.
Dan itu hak saya, pan. Saya tantenya, ya.
Ya sudah kalau begitu.
Hei perempuan kampung.
You dengar ya, semenjak you datang ke rumah I, semua keluarga I jadi berantakan. Ngerti you?
Eh, kagak salah tuh, nggak terbalik. Lo ngomong berantakan. Eh, gua yang lo bikin berantakan, tau nggak?
Lu tuh yang godain laki gua. Lu kan bini kedua, gua bini pertama.
Oh, udah berani you sama I sekarang ya?
Siapa takut sama lu?

Papi mau bebasin kamu. Tapi kamu kalau mau bebas harus ada izin dari Omas dulu.
Kalau enggak, Papi enggak bebasin Mami. Enggak mungkin.
Papi, you jangan mau dong disetir-setir sama perempuan brengsek ini.
Oh, ya udah deh, Omas. Maafin ayah. Ayo dong, Omas.
Eh, lu kalau ada maunya aja pasti main-main gua. Enggak lagi.
You pasti nggak tega kan kalau lihat I kayak gini.
Lihat nih, Ayu udah nggak boleh pakai perhiasan apa-apa lagi.
I jelek di sini, Omas. Maafin I ya.
Tapi ingat, lu gue maafin. Cuman ada syaratnya.
Lu harus baik sama anak gua. Enggak boleh nyuruh-nyuruh si Laura, tau nggak?
Oke, nggak apa-apa. Makasih ya.
Tuh bang, ayah tuh paling kagak tega ngeliat si Sapira.
Ya udah bang, abang temuin polisi kasih jaminan buat lepasin tuh si Safira dari sini.
Wow, Mas, kamu baik-baik sekali. Oke.
Ayo dong, Ra. Udah lu jangan sedih lagi dong.
Soal kemarin udah lupain aja, nggak usah dipikirin lagi ya.
Ya. Glenn, gimana gak sedih? Tahu gak sih Tante Merry udah bikin aku malu depan semua orang.
Ya lu kan masih ada gue, ya kan? Masih ada gue, ya kan?
Gue bisa nyenengin lu, ya kan? Ya nggak? Ya dong.
Pop, Pop, sini dong deket Teti.
Jangan ganggu gue, bener lagi suntuk gampar.
Ah, Pom Pom, kok kasar sih, Pom?
Pokoknya minggu ini kita jadi jalan ya. Kita shopping yang banyak.
Ah, nonton aja. Ih, belajar dong sekali-sekali.
Eh, lihat tuh.
Lihat, Pom, pom. Aduh, aduh.
Gue ke toilet bentar ya. Ya udah.
Tapi jangan lama-lama ya, gue masih pengen cerita nih.
Buruan lo.
Iya, belajar, belajar kita. Cepet.
Ih.
Kalau jalan selain pakai mata, pakai kaki dong.
Main nabrak aja.

Emang jalan pakai kaki dan juga pakai mata.
Lu tuh yang nggak pakai mata.
Makanya mata pakai buat ngeliat orang jalan, bukan ngeliat cowok-cowok ganteng.
Eh, mau ke mana lu?
Ya mau ke kelas lah. Kenapa mau ikut? Nggak usah.
Ih, siapa juga yang mau ikut sama lo? Lo harus tanggung jawab.
Tanggung jawab apaan?
Ya gara-gara lo gue jadi nggak kebelet pipis.
Apa? Pipis aja pakai. Aduh. Kenapa nih?
Ah, monyong lu, kaget gua. Ada apa?
Eh, Ra, Glenn.